Partai Keadilan Sejahtera menyayangkan hasil keputusan Pengadilan Negeri Jakarta Selatan yang memenangkan.
Gugatan atas Fahri Hamzah ini atas pemecatannya.
PKS siap mengajukan banding hingga ke tingkat kasasi.
PKS menegaskan proses pemecatan Fahri sudah final dan tidak akan ditinjau ulang.
Meski pengadilan membatalkan keputusan tersebut.
Melalui prosedur-prosedur yang ada di dalam konstitusi PKS sendiri.
Soal kita menghadapi putusan pengadilan, ya kita akan banding.
Banding ke Pengadilan Tinggi, bahkan sampai ke MA.
Kalau perlu kasasi segala macam nanti kita tempuh.